Tanpa takut, tenang, dan penuh pemahaman atas teknik penanganan jenazah yang ditemukan sebagai
korban bencana alam. Ibu posisi gendong anak. Belum lagi lokasi dari penemuan jenazah yang kerap di lokasi bencana.
Yang belum stabil keamanannya, seperti Gunung Semeru yang masih aktif kegiatan vulkanisnya.
Uniknya mereka tak berseragam, tak berbendera, namun kerap ditemukan sebagai salah satu yang
Berada di garis terdepan pencarian dan penanganan jenazah. Mereka adalah relawan yang berangkat dari
Pecinta alam yang tergabung dari potensi Basarnas. Salah satunya adalah organisasi
Pecinta alam Dias Malang, Jawa Timur, yang saat erupsi Semeru membawa tak kurang 30 relawan.
Terlatih untuk proses pencarian korban dilanjut penanganan jenazah dalam berbagai kondisi.
Kalau penanganan jenazah itu kuncinya cuma satu, meminimalisir sentuhan, itu aja.
Jadi kalau bisa jenazah nggak tersentuh.
Makanya kan kenapa kalau sudah jenazahnya terangkat.
Kantong jenazah ditutupkan dulu, baru dibalik. Langsung dimasukkan kantong jenazah.
Tak hanya pencarian korban dan penanganan jenazah, relawan pecinta alam juga memiliki kompetensi lain.
Yang harus dikuasai. Bair alias Bayu Ireng misalnya, selain bisa menguasai penanganan jenazah, juga
Memiliki spesifikasi SO atau Safety Officer, bagian dari tim relawan yang fokus dari keamanan.
Tim, seperti pemantau visual Semeru dan perkembangan aktivitas seismiknya sebagai pemandu keamanan.
Ketika anggota tim lain sedang melakukan operasi. SO1 monitor.
Satu monitor.
Sering ini bakalan sering terjadi, keluarga korban dengan mimik sedih meminta tolong.
Dengan sangat ke kita, itu yang membuat kita semakin semangat berpacu untuk segera menyelamatkan.
Atau menemukan korban dari bagian keluarganya. Relawan ini pun menjadi
Penyambung informasi kepada tim operasi gabungan apakah harus tetap bertahan atau segera keluar dari
Wilayah operasi. Relawan-relawan ini berangkat ke lokasi operasi bencana bermodal dari rasa
Kemanusiaan tanpa berharap pamrih. Memberikan kejelasan bagi keluarga yang kehilangan anggota.
Keluarganya menjadi nilai kemanusiaan tertinggi bagi mereka di atas penghargaan ataupun lencana.
Wida Subianto, Aga Dipa, Lumajang, Jawa Timur.